Udah yuk kita ke bawah cari mami aku biar kita bisa pulang, nggak usah nginep.
Loncengnya mau dibawa ke mana?
Ibu itu kok berdiri di situ aja sendiri?
Pasti dia mau melayat ibu Kak Bella juga kan?
lihat deh ada ibu
Ada ibu di belakang.
Kayaknya itu ibunya Bella.
Itu juga kakak.
Kok gak ada?
Beneran, Kak, aku lihat sendiri.
Udah, jangan berisik.
Nanti aja ceritanya di rumah.
Jangan ganggu proses.
Bella.
ibu di belakang
ibu di belakang
ibu ranti dan anak anak
Bu Ranti dan anak-anak.
Saya ucapkan terima kasih.
Sudah hadir ke pemakaman.
Sama Pak RT. Iya.
Sama-sama, Pak Rete.
Kami sih berharap mudah-mudahan.
Pak Rete sama Bella juga bisa.
Ibunya Bella juga lebih.
Bellanya sekarang di mana?
Iya, Pak RT.
Bella masih di kamar.
masih sedih dia
Sedih dia.
masih sedih dia
eh pak rete
masih sedih dia
Pak Rete.
Kalau nggak keberatan mah.
kalau gak keberatan mah
Bella sendirian.
Boleh, boleh, boleh.
Rafa juga mau hibur Kak Bella.
Masih anak-anak.
Pokoknya Pak Rete mah gak usah malu-malu.
Udah kita teh kan tetangga.
Mudah-mudahan Bella juga lebih bahagia.
Ditemenin sama temen-temennya.
Lagian saya teh karunya.
Kalau Pak Rete di sini sendirian.
Kan nanti mau ada pengajian.
Terima kasih, Bu Ranti.
Terima kasih anak-anak.
Nanti mah adalah makanan khusus buat Adam.
Oh, alhamdulillah tuh, Dam.
Ada makanan buat Adam.
Mendingan sekarang Rafa ambil makanan ke dapur.
Bawain buat kakak Bella.
Kamarnya di atas.
Aku anterinnya sama Kak Adam aja.
Iya, Rafa penakut.
Tahu kamu mah apa-apa teh takut wae.
Ya udah atuh Dam, tolong temenin Dam.
Nah, gitu atuh.
Buat Bella ya, Dam, makanannya bukan buat Adam.
Biasalah ada Pak Rete.
Saya juga paham kok.
Gede banget ya rumahnya Rafa.
Sebenarnya aku maaf nginep di rumah orang yang habis meninggal.
Katanya arwahnya gentayangan.
Ntar malam jangan-jangan kita didatengin.
Serius, Dam, tadi aja aku lihat penampakan ibunya Bella.
Dia pakai baju putih.
Dia cuma liatin dari jauh.
Jangan bikin aku takut dong.
Aku jadi lapar nih.
Takut kok lapar.
Udah yuk kita anterin ke Bella.
Kak Bella, Kak Bella, Kak Bella mana?
Taruh di meja.
Kayaknya dia lagi ke toilet.
Kita bisa lihat kuburan dari sini.
Aduh, yuk kita ke bawah cari mami aku biar kita bisa pulang, nggak usah nginep.
Loncengnya mau dibawa ke mana?
Bella, kalian berdua kenapa? Kok teriak-teriak sih? Tadi ada penampakan ibunya Bella. Ada.
Rafa, ibu aku tuh baik. Nggak mungkin dia bakal jahatin kalian berdua. Kalian nggak usah jelek-jelekin ibu aku.
Ada apa nih, Bella? Itu, Li, adik kamu sama Adam.
Jelekin ibu aku. Dia bilang ada penampakan. Maafin Rafa sama Adam ya. Pasti mereka salah lihat.
Kalian gimana sih? Bella lagi berduka. Jangan ngomong yang enggak-enggak deh. Tapi Rafa.
Nggak bohong, Kak. Beneran, Rafa lihat sendiri penampakan ibu Kak Bella. Tadi aku
Lihat di makam sama di sini, Kak. Iya bener kali. Tadinya aku nggak percaya.
Tapi aku lihat sendiri, Kak, di rumah. Makanya jangan suka cerita horor.
Kak, beneran? Iya kak. Adam lagi main lonceng langsung diminta sama hantunya.
Kamar yang ada lonceng itu memang kamar almarhumah. Lonceng itu digunakan.
Almarhumah untuk memanggil suster kalau ada perlu apa-apa.
Udah suster jangan bilang siapa-siapa ya. Kasian.
Bella kalau denger, jadi nambah sedih.
Kok merinding gini ya?
Kalau nggak kena haus aja nggak mau saya ke dapur sendirian.